Elsa ke mana ya? Kok belum datang juga? Padahal aku kan udah ngasih tahu dia.
Tadi. Loh, anak cantik kok belum bobo?
Saya mohon kepadamu.
Lindungi dia ya Allah.
Yang selama ini tidak menjaganya dengan baik.
Andin adalah perempuan yang sangat baik.
Sembuhkan dia ya Allah.
Kembalikan dia dengan kesehatan yang utuh.
Kepada Aldebaran suaminya.
Juga kami sebagai keluarganya, ya Allah.
Andin memang bukan anak kandungku.
Tapi dia selalu ada buat aku.
Rasa cinta dan baktinya yang sangat besar.
Buat kami orang tuanya.
Jadi aku mohon kepadamu ya.
Sembuhkan Mama ya Allah.
Biar bisa main sama aku lagi sama mama ya Allah.
Aku mohon padamu ya Allah.
Biar Andin bisa kembali kumpul dengan keluarganya.
Sembuhkanlah Andin ya Allah.
Berikan Andin kesempatan.
Kesempatan untuk bahagia, ya Allah.
Doa hamba ini, ya Allah.
Memohon kesembuhan untuk Mbak Andin.
Betapa pedulinya Nino.
Sampai-sampai dia nyebut nama Mbak Andin dalam doanya.
Justru di saat kondisi rumah tangga kami tidak baik baik aja.
Ma. Ya. Mendingan mama sama Kiki pulang aja ya.
Kasian Rena di rumah.
Biar Andin aku yang jaga di sini.
Nanti kalau ada perkembangannya aku kabarin ya.
Kabarin mama perkembangan Andin ya.
Oke, Mama pulang dulu ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Saya dan Kiki pulang duluan.
Kasian Rena sendirian di rumah sama susternya.
Iya, Bu Rosa.
Biar saya sama Sarah di sini.
Kita di sini dulu ya, Pak.
Ngobrol dulu ya.
Kok belum datang juga?
Padahal aku kan udah ngasih tahu dia tadi.
sepertinya udah bersini udah banyak

Loh.
Bobo, bobo ya, udah malem.
Bisa bobo kamar mama.
Mirna, saya pulang. Iya sayang.
Ya sayang. Rena mau ketemu.
Rena bisa ketemu mama.
Kalau mama udah sembuh.
Saya keluar dulu ya, Bu, ya.
Thanks ya, Mirna.
Sekarang Rena bobo ya.
Kalau mama udah sembuh.
Rena bobo ya.
Nurut ya mama.
Bertahan ya, Andin.
Satu itu aja permohonan saya ke kamu.
Tolong kamu harus bertahan.
Jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini.
Kamu bilang.
Kamu gak cinta sama Andin.
kamu gak cinta sama andi
Tapi malam.
Ini.
Apa?
Kenapa kamu menyembunyikan perasaan kamu?
Mengapa kamu menolak?
Mengakui perasaan kamu.
Terhadap istri kamu sendiri.
Dia istri kamu.
Bukan orang lain.
Al.
bukan orang lain